Sama-sama bisa menekan penyalahgunaan narkotika di Toraja.
Pria berinisial GF ini awalnya tampak gelisah saat Kepala Badan Narkotika Nasional Kabupaten Tanah Toraja, Sulawesi Selatan AKBP Dewi Tonglo sedang berbicara terkait pengungkapan peredaran narkoba di wilayahnya Rabu lalu.
Tak lama kemudian GF minta izin untuk berbicara.
Yang mengatakan bahwa ia berani melakukan perbuatan tersebut karena dibekingi polisi di Polres Toraja Utara.
Menanggapi hal itu, Kapolres Toraja Utara AKBP Eko Suroso pada Senin mengungkapkan saat ini pihaknya sedang mendalami informasi tersebut.
Jika terbukti, ia berjanji akan mengambil tindakan tegas.
Dan komitmen kami kalau itu benar, kalau itu betul.
Maka kita akan proses.
Sesuai dengan aturan yang berlaku.
Kita tindak tegas anggota yang kalau memang terbukti melanggar.
Ataupun melakukan apa yang seperti di dalam video tersebut.